Kamu mau makan juga nggak?
Kalau mau nanti goreng sendiri tapi tahu sama tempenya.
Gak usah, Pak Regar. I'm full. Saya kenyang.
Lagian saya kan nggak makan makanan kayak begitu.
Belum tahu aja kamu ini.
Tahunya mantap, tempenya digoreng agak-agak gosong.
Apalagi, oh, I'm forgot.
Excuse me, seenak-enaknya lo kayak gitu sama gue terus.
Gue udah berapa kali bilang sama lo jangan ngandelin daddy lo terus.
Tapi apa? Lo pacar pangeran terus kan?
Stop! Jangan berantem terus dong.
Lama-lama orang yang ada di hidup lo akan ngabur semua.
Kita semua enek tau gak sih sama sifat lo?
Lihat aja lo udah pura-pura buta, pura-pura nangis.
Pangeran tetap menghindarkan dari lo.
Eh, denger ya, lo gak ada urusannya sama apa yang gue lakuin.
Jadi gak usah banyak cincong.
Vanya, lo masih mau kan jadi sahabat gue ya?
Apa yang diomongin Tasya bener sih, Mel.
Lo harus ubah sikap lo.
Kalau lo gak mau orang sekitar lo pergi dari lo.
Vanya, jangan tinggalin gue.
Tau gue lagi butuh mereka.
Kita ke bawah yuk.
Kita makan sama-sama di bawah.
Saya tuh bersyukur banget ya.
Kalau saya itu dikelilingi orang-orang yang baik.
Kayak kamu, Pak Alex.
Jangan bilang sama Pak Alex kalau Bu Nawang dan Putri tinggal di sini.
Emangnya kenapa ya?
Ya saya nggak enak aja kalau nanti Pak Alex nanya-nanya terus ke saya.
Saya. Dan.
Saya nggak mau campur adukan urusan bisnis.
Dan urusan pribadi saya.
Iya sih, benar juga.
Saya pastiin saya nggak akan kasih tahu Pak Alex.
Terima kasih, Bu.
Kenapa Alex terus-terusan hubungin aku ya?
Ke ruang makan duluan aja.
Saya ada panggilan dari kantor saya.
Yaudah saya ke bawah dulu ya.
Jawab telepon aku, Lydia.
Pak Remon udah nekat untuk narik investasinya.
Di beberapa proyek besar di perusahaanku.
Sepertinya Alex lagi dalam masalah besar sama Pak Remon.
Itu pasti pangeran.
Silahkan duduk, Pak.
Saya di sini aja.
Kedatangan saya di sini.
Sudah sangat keterlaluan.
Begini Pak Remon.
Sepertinya semua itu kita bisa.
Kita cari solusi bersama.
Mana itu si muka playboy itu ya?
Pasti udah kabur nih orang.
Papa sama Mel berhenti hubungin gue.
Gue bisa tenang sebentar.
Dengan ini diberitahukan kepada.
Demi kelangsungan perkuliahan.
Agar segera melunasi pembayaran uang kuliah semester genap.
Selambat-lambatnya satu minggu dari surat pemberitahuan dibuat.
Biaya tagihan kuliah.
Udah pertama kali ini gue dapet email kayak gini.
Ternyata papa serius sama omongannya.
Gue di taman deket gang rumahnya usus goreng.
Kamu mau makan juga nggak?
Kalau mau nanti goreng sendiri tapi tahu sama tempenya.
Gak usah, Pak Regar.
Belum tahu aja kamu ini.
Tempenya digoreng agak-agak gosong.
Iris cabe sama tomat.
Terus pakai kecap.
Pasti mau lagi, mau.
Tadi Pak Regar bilang.
Tempe sama tahunya agak-agak gosong lagi.
Kayak bikinan ibu.
Doyan juga kamu.
Bukan saya yang makan, Pak Regar.
Saya lihat makanannya hampir tumpah.
Ya udah saya selamatin ini buat Pak Regar.
Ya maaf, Pak Regar.
Ntar Pak Regar yang repot.
Mendingan saya repot.
Gampang lah, ntar goreng lagi tahunya.
Ya udah, Pak Regar.
Saya mau keluar dulu.
Bye, Pak Regar.
Lo kenapa sih?
Kok cemberut gitu?
gue kesel banget sama atta put
sambil berbicara sama atta put
Banget sama Ata, Put.
sambil berbicara sama atta put
Tapi gue gak mungkin kan ceritain semua ini ke lo dan Rizky.
Jadi Citra ada masalah sama Atta.
Kalau lo lagi ada masalah.
Mana mungkin gue ceritain soal Ata yang ember sama pangeran.
Padahal gue udah minta ke Atta supaya rahasiain Putri yang tinggal di rumahnya Rizky.
Eh, malah dilaporin ke pangeran.
Aduh, hobi banget sih tuh cowok ngundang masalah.
Beneran kesiksa nih gue karena gak ada sahabat yang bisa gue curhatin tentang ini.
Emangnya ada yang lucu?